Senin siang kondisi MDS, pria korban diduga keracunan berangsur membaik.
Warga Kampung Ciketing Barat, Kelurahan Ciketing Udik, Kecamatan Bantar Gebang, Kota Bekasi ini.
Sebelumnya dirawat di ICU RSUD Bantar Gebang dan sudah dipindahkan ke ruang perawatan.
Begitupun dengan NR, balita 5 tahun ini sudah dipindahkan ke ruang perawatan anak.
Humas RSUD Bantar Gebang, Sandi Romadhani Jaya menyebut.
Meski berangsur membaik, korban MDS masih mengeluh rasa sakit di bagian ulu hatinya.
Sementara itu menurut Kabid Humas Polda Metro Jaya,
Kombes Polisi Truno Yudo Wisnu Andiko pada Senin siang.
Hingga saat ini tim Ditreserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya masih memburu suami korban.
Untuk suaminya, kita tetap masih mendalami untuk mencari.
Kita masih mencari ini.
Semoga ini juga menjadi suatu keterangan yang menjadi kunci terhadap peristiwa tersebut.
Hingga hari Minggu, garis polisi masih terpasang di rumah kontrakan milik satu keluarga.
Yang ditemukan terkapar dengan mulut mengeluarkan busa.
Tiga orang meninggal dunia dalam kejadian ini.
Tetangga korban menyebut satu hari sebelum kejadian,
Korban perempuan bersama tiga orang anaknya datang ke rumah salah satu tetangga.
Untuk menonton pertandingan sepak bola.
Saat itu korban mengeluh dirinya muntah-muntah sejak Rabu malam.
Aya si Mamang na ka dieu. Heeh.
Cenah da bisi salakina ngajemput peuting.
Si teteh, si mamahna.
Pamitna bebejana kumaha?
saya kasih emak
Sejauh ini polisi telah memeriksa 7 saksi.
Di antaranya Dede, mantan suami korban Ai Maimunah.
Dan ayah dari dua korban tewas lain.
Selain itu, polisi juga sudah memeriksa ketua RT, tetangga, dan pemilik kontrakan.
Sedang suami korban tidak diketahui keberadaannya saat ini.
Polisi juga telah meneliti 14 sampel.
Baik berupa makanan dan minuman di Laboratorium Forensik Mabes Polri.
Demi mengungkap penyebab kematian para korban.
Sebelumnya 5 orang penghuni sebuah rumah kontrakan ditemukan tergeletak lemas.
dengan kondisi mulut berbusa Kamis siang 12 Januari.
Kelima korban diduga terkena racun setelah mengonsumsi makanan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.